Ya, sementara itu 2 hari setelah terjadinya kerusuhan dan kebakaran.
Petugas Lembaga Pemasyarakatan Banceuy Bandung masih terus membersihkan.
Serta memperbaiki sarana dan prasarana yang rusak.
Betul sekali. Polisi pun masih melakukan pengamanan dan penjagaan di sekitar Lapas Banceuy.
Senin pagi, suasana Lapas Banceuy kondusif.
2 hari setelah terjadinya kerusuhan di lapas ini,
Pembersihan, pembenahan, dan perbaikan bangunan terus dilakukan.
Akibat kerusuhan 2 hari lalu, sejumlah ruang perkantoran di lapas habis terbakar. Ya.
Kita lihat aktivitas petugas pun terhambat.
Anggota kepolisian sektor, kepolisian resor kota besar, dan Brimob.
Kepolisian daerah Jawa Barat masih terus melakukan penjagaan di sekitar Lapas Banceuy.
Termasuk berpatroli di sekeliling lapas.
Sementara itu, Kepala Lapas menyatakan sedikitnya 3 hari sampai seminggu mendatang.
Kunjungan terhadap warga binaan tidak.
Diperbolehkan untuk menjaga-jaga ya supaya tidak terjadi kembali kerusuhan. Lihat kejadian gitu. Kan di Jakarta, jadi pas lihat di TV langsung Langsung ke sini.